Kalau beda ibadah dari awal sampai akhir ya tetap full gitu, tetap penuh gitu.
Obrolan saya yang berikutnya dengan pemain perkusi Owen Usain.
Soalnya coach denger di podcastnya Robi katanya lawan timnya ini nih, timnya yang jago tuh angkatannya emas tuh, angkatan emas tuh angkatannya Vincent. Iya.